Enaknya, Tang, ada Bos Idan. Iya, Kang.
Maaf, Tang, Sep, ini teh uang bisnis, nggak bisa dipakai. Saya duluan ya.
Ada bisnis. Minyak siapa yang bayar, Bos? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam.
Taman bermain. Astagfirullahaladzim.
Tidak apa-apa bagaimana? Enggak apa-apa. Tenang saja. So, kita kerja.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada apa? Ini Pak Ustadz, bapak-bapak lagi pada berantem.
Di taman bermain. Adun, Irot.
Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mang, telurnya setengah kilonya. Iya. Cabe 5.000 aja ya, Mang. Kang, bapak-bapak lagi pada berantem, Kang.
Bapak-bapak Prabu.
Bapak-bapak pada berantem, Mang.
Duluan ya, Mang.
Dulu ya, Mang.
Poding, Poding.
Ada yang berantem di taman bermain. Oh.
Pak, saya nggak jadi ya, Pak?
Saya mau lihat orang berantem dulu.
Gara-gara Mang Ocot.
Banyak bapak-bapak di taman bacaan.
Aduh, pada jatuh.
Bos.
Saya juga sama, Cek.
Sebentar ya, Kang.
Bos Idan mah hebat.
Saya nggak terima.
Pokoknya sendal sama centong saya harus dikembalikan. Ngerti? Udah, Pak.
Jangan diam aja.
Kamu udah dikata-katain kok diam aja, buruan.
Pak, ini ular.
Stop, stop, stop. Pak, ini ular aja jangan ditangkap.
Udah, Bu Dokter.
Ayo.
Lagi, Pak.
Ayo.
Bapak, berhenti, stop.
Ada Mas Suha.
Nggak ada.
Gak usah.
Dong, aja. Terus, dong.
Anaknya sekalian.
Makasih ya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Wah, pecah semua.
Siapa tanggung jawab nih, rugi saya kalau gini mah.
Gimana ini, Pansip?
Sabar, Mang Ocat.
Ini Kang mie rebusnya.
Enak ya, Tang?
Ini teh uang bisnis, eh.
Nggak bisa dipakai.
Saya duluan ya, ada bisnis. Minyak siapa yang bayar, Bos?
Dang, baru ngejemur? Eh, iya, Mak. Mumpung masih ada matahari.
Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam, Tuti.
Ustadz selesaikan pekerjaan ini dulu ya. Emangnya Opa Ustadz lagi ngerjain apa? Biasa, laporan buat
Pak Kades. Ah, yuk. Pak Ustadz, aku udah gak sabar nih, pengen cepet-cepet masuk Quran besar.
Supaya aku bisa cepet-cepet ngajar di musola. Oh, tenang. Pokoknya sehabis puasa.
Pak Ustadz jamin Tuti sudah lancar mengaji.
Jadi gimana, Ceng?
Saya putusin aja, Kum.
Apanya, Ceng? Ya hubungannya lah, Doi. Ya bisa aja mutusin tali, Ceng. Doi.